Wilayah aglomerasi Jabodetabek menjadi penyumbang tertinggi laju penularan COVID-19 varian Omikron.
Menurut juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Wiku Adhisa Smito,
Jakarta Pusat menjadi penyumbang laju penularan tertinggi.
Penyumbang besar penularan tersebut berasal dari klaster perkantoran, baik kantor pemerintah maupun swasta.
Selanjutnya, saya ingin menyampaikan laju penularan pada wilayah aglomerasi Jabodetabek.
berdasarkan data insiden kumulatif atau proporsi kasus baru per 10.000 penduduk dalam satu minggu.
Dalam hal ini, per 6 Februari 2022, Jakarta Pusat menjadi wilayah dengan laju penularan tertinggi.
Disusul Jakarta Selatan, Jakarta Timur, Kota Depok, dan Jakarta Barat.
Hal ini perlu menjadi perhatian kita bersama agar penularan pada daerah-daerah tersebut.
dapat ditekan, khususnya yang disumbangkan oleh klaster perkantoran.
Baik kantor pemerintahan maupun swasta.
Jika di minggu depan masih menjadi penyumbang kasus dalam wilayah aglomerasi,
Maka pimpinan kantor telah gagal dalam kontribusinya untuk menurunkan dan mencegah kasus di wilayah tersebut.